Aturan wajib karantina diberlakukan bagi WNA dan WNI yang baru tiba di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang.
Penerapan protokol kesehatan perjalanan internasional di tengah pandemi COVID-19 dilakukan.
Dengan pengecekan berlapis untuk menekan penyebaran COVID-19 di tanah air.
Lantas, apa saja prosedur berlapis tersebut? Berikut ini ulasannya.
Surat edaran Satgas Penanganan COVID-19 nomor 8 tahun 2021 menjelaskan.
Protokol kesehatan perjalanan internasional di tengah pandemi COVID-19.
Ada sejumlah aturan terbaru karantina bagi WNA dan WNI yang melakukan perjalanan dari luar negeri selama 14 hari terakhir.
WNI yang melakukan perjalanan internasional diizinkan masuk Indonesia dengan tetap mengikuti protokol kesehatan yang ketat.
Sementara itu, WNA baik secara langsung maupun transit di negara lain dilarang memasuki wilayah Indonesia.
Kecuali yang memiliki visa dan izin tinggal dalam masa adaptasi kebiasaan baru.
Sesuai dengan skema perjanjian Bilateral Travel Corridor.
wni yang melakukan perjalanan internasional di tengah pandemi covid sembilan belas
Riwayat perjalanan dari wilayah India dalam kurun 14 hari terakhir ditolak masuk Indonesia. Adapun
WNI dengan riwayat perjalanan dari wilayah India dalam kurun.
Hari terakhir hanya diizinkan masuk Indonesia melalui tempat pemeriksaan imigrasi. Salah satunya Bandara
Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten. Setelah mendarat,

Pengetatan terhadap WNA atau WNI yang datang, kami sendiri dari Angkasa Pura II bersama Satgas membentuk posko pengendalian pengawasan repatriasi.
Bagi WNA dan WNI yang datang ke Indonesia. Dan untuk proses tahapannya adalah itu kita lebih kompleks lagi, ada 9 tahapan.
Pemeriksaan pelaku perjalanan internasional dilakukan di 9 checkpoint.
Di sekitar area kedatangan internasional.
Mulai dari mengisi data diri, status perjalanan, lokasi pilihan karantina,
Pemeriksaan imigrasi, kepabeanan, hingga menunjukkan dokumen.
Sebelum dijemput menuju lokasi karantina.
Dengan konsep single pick up point untuk memudahkan pengawasan.
Kemudian setelah keluar dari bandara akan diterima oleh pihak PHRI.
Pihak Persatuan Hotel dan Restoran Indonesia.
Yang di sana akan disiapkan hotel, yaitu sebanyak 28 hotel.
Khusus di luar yang di Wisma Atlet.
Kemudian yang di Wisma Atlet dan di hotel pun.
Akan disiapkan kendaraan, yaitu di poin 9.
Pemeriksaan berlapis kedatangan pelaku perjalanan internasional dilakukan.
Untuk memastikan penerapan protokol kesehatan.
Demi mencegah penyebaran COVID-19 dan terjadinya kasus mafia karantina.
Saat ini saya berada di satu dari 9 checkpoint yang digunakan untuk memproses kedatangan bagi WNA ataupun juga WNI yang baru saja melakukan perjalanan internasional.
Di mana dari 9 checkpoint ini dilakukan sejumlah pemeriksaan dokumen sebelum akhirnya penumpang tersebut menjalani proses karantina.
Nah, nantinya bagi para penumpang baik itu WNA ataupun juga WNI yang baru saja tiba dari perjalanan internasional diwajibkan menunjukkan hasil tes PCR 1 kali 72 jam sebelum keberangkatan yang menunjukkan hasil negatif.
Kemudian ketika tiba di Bandara Soekarno-Hatta sebagai salah satu dari tempat pemeriksaan imigrasi, diwajibkan melakukan PCR atau tes PCR ulang kembali.
Kemudian ketika hasil tes PCR tersebut sudah keluar,
Apabila menunjukkan hasil negatif, maka nantinya tetap diwajibkan untuk menjalani karantina selama 5 hari di Wisma Pademangan atau di sejumlah tempat yang sudah ditunjuk.
Nah, di sebelah kiri saya terdapat sejumlah bis yang nantinya akan digunakan untuk mengangkut para penumpang yang memang sudah lolos tes PCR tersebut untuk menjalani proses karantina selama 5 hari.
Nah, nantinya setelah proses karantina dilakukan selama 5 hari, penumpang akan kembali.
Melakukan tes PCR untuk dilihat apakah hasilnya negatif atau positif.
Ketika hasilnya memang negatif, nantinya penumpang akan diizinkan untuk melakukan perjalanan kembali.
Namun disarankan untuk menjalankan isolasi secara mandiri selama 14 hari.
Kemudian ketika ternyata hasil PCR-nya menunjukkan positif, berarti penumpang tersebut apabila WNI maka akan langsung menjalani perawatan di rumah sakit dengan biaya yang ditanggung oleh pemerintah.
Sementara bagi WNA nantinya akan melakukan perawatan di rumah sakit dengan biaya yang ditanggung secara mandiri.
Namun, prosedur kedatangan yang diterapkan sejak 30 April ini dikeluhkan warga yang baru tiba dari perjalanan luar negeri.
Bukan hanya prosesnya yang panjang, pelaksanaan protokol kesehatan tersebut dinilai cukup menyulitkan.
Ya pulang aja, udah finish kontrak. Protokol di sini.
Wah, susah banget.
Datang dari jam 3, ini baru keluar. Ini ke Wisma Atlet, di karantina. Saya dari sana udah di PCR, tapi di sini masih suruh karantina.
Bandara Soekarno-Hatta juga membuka posko pengembalian dan pengawasan repatriasi serta kedatangan WNA dan WNI dari luar negeri yang akan memantau 24 jam kedatangan penumpang internasional setiap hari.
Sufiani Tanjung, Fikri Adin, Tangerang, Banten.